Ada hubungan segitiga yang baru diketahui belakangan oleh tersangka.
Melakukan penganiayaan menggunakan senjata tajam ini.
Ini pedang sudah kita lihat tadi, dengan motif cemburu dan sakit hati.
Ada asmara segitiga yang ada yang latar belakang di situ.
Kemudian pelaku kita lakukan penangkapan di rumahnya.
Dengan tidak terlalu lama dari peristiwa terjadinya penganiayaan.
Yaitu pasal 351 ayat 2.
Yaitu penganiayaan dengan pemberatan.
Dan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1959.
Ancaman hukumnya adalah 5 tahun 8 bulan.
L ya, toko L yang merupakan objek sengketa.
Jadi antara tersangka dengan L itu.
Sebenarnya pacar seperti itu.
Kemudian ada tokoh korban yang masuk.
Jadi ada hubungan segitiga yang baru diketahui belakangan oleh tersangka.
Sehingga menyamar dengan mengambil HP-nya.
Seolah-olah mengundang untuk korban itu datang.
Nah, di situ kemudian dilakukan penganiayaan.
Di situ juga terpengaruh oleh alkohol.
Saya tanya lebih dahulu. Konfirmasi. Ya. Terus jawabannya? Ya emang orang itu yang nggak pacar saya. Berarti pacarnya.
Sempat ngadu ke Mas ya? Enggak, enggaknya saya bawa itu. Ketahuan dari HP-nya gitu, Mas? Iya, dari.
Berarti kalau hubungan antara korban dan pacarnya jenengan itu apa? Kenal sudah lama.
Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.